Polisi menggelar olah TKP di kediaman Kadiv Propam Polri Irjen Pol Ferdy Sambo pada Rabu dini hari.
Olah TKP itu dihadiri langsung oleh Kabareskrim Polri Komjen Pol Agus Andrianto dan Kapolres Metro Jakarta Selatan Kombes Pol Budi Herdi Susianto.
Usai dibentuk oleh Kapolri Jenderal Polisi Listyo Sigit Prabowo, tim gabungan pencari fakta Polri melakukan olah TKP di rumah dinas Kadiv Propam Polri, Irjen Pol Ferdy Sambo di kawasan Duren 3 Jakarta Selatan, Selasa malam.
Olah TKP dipimpin langsung oleh Kabareskrim Polri, Komjen Pol Agus Andrianto, dan digelar secara tertutup.
Sekitar 5 jam kemudian, Kabareskrim Polri terlihat meninggalkan kediaman Irjen Pol Ferdy Sambo pada Rabu dini hari.
Disusul Kapolres Metro Jakarta Selatan, Kombes Pol Budi Herdi Susianto, dan tim Puslabfor Mabes Polri, tidak ada yang mau memberi keterangan terkait olah TKP tersebut.
Hanya saja mereka tampak membawa dua buah koper dari lokasi kejadian.
Setelah itu kediaman Irjen Pol Verdi Sambo dipasang garis polisi.